Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mengisyaratkan akan maju dalam pemilihan Presiden 2019.
Elit Gerindra mengakui Prabowo telah memberi jawaban atas permintaan kadernya agar kembali mengajukan diri sebagai calon presiden. Bagus, kekeluargaan.
Elit Gerindra menyebut dalam konferensi nasional dan temu kader di Sentul 18 Oktober yang lalu,
Prabowo Subianto menegaskan siap maju sebagai calon presiden asalkan jabatan tersebut dapat memajukan kesejahteraan bangsa.
Elit Gerindra menyatakan deklarasi resmi pencalonan Prabowo akan dilakukan setelah proses pemilihan kepala daerah serentak 2018 selesai dilakukan.
Kader Gerindra saat ini berfokus menggenjot elektabilitas partai sehingga dapat menopang elektabilitas Prabowo sebagai calon presiden.
Jawaban beliau yang paling penting terhadap permintaan tersebut, beliau mengatakan bahwa jika jabatan itu.
Bisa dimaksudkan untuk menyelamatkan masa depan bangsa, menyelamatkan kedaulatan negara, mengangkat harkat negara dan bangsa.
Maka silahkan saudara memajukan saya menjadi presiden.
Ini kalimatnya benar, beliau sudah mengisyaratkan akan maju. Tetapi kalau itu dipandang sebagai sebuah alat untuk menyelamatkan.